Yang online dan seluruh lapisan masyarakat yang mengikuti acara ini. Syukur alhamdulillah pada sore yang berbahagia ini kita bisa berkumpul.
1, 2, 3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera kita semua.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya.
Salam kebajikan, rahayu.
yang terima kasih
Rekan-rekan media yang hadir di tempat ini.
Maupun segenap lapisan masyarakat.
Yang menyaksikan secara langsung.
Atas gugurnya prajurit terbaik TNI.
Yang meninggal, yang gugur pada
Waktu Indonesia bagian Timur.
Informasi yang beredar di media sosial.
Saya menyarankan kepada
Untuk berkenan merujuk.
Pada informasi yang disampaikan.
Melalui jalur Mabes TNI.
Yang.
Akan berdampak pada.
Tingkat keberhasilan operasi.
TNI sebagai patriot NKRI.
Tidak pernah mundur sejengkal pun.
Untuk menjaga kedaulatan.
Dan itu masih konsisten.
Dilaksanakan di Papua.
Panglima TNI dengan tegas.
Untuk ambil tindakan.
Adapun kondisi prajurit.
Saat ini masih
Ada di beberapa lokasi.
Kami kesulitan untuk
Menghubungi karena kondisi cuaca.
Yang tidak menentu.
Memerintahkan untuk melakukan pencarian.
Dan bantuan tembak, bantuan tempur.
Itu saja yang saya sampaikan pada.
Sore hari ini.
Apabila ada pertanyaan silakan. Silakan, Mas. Sempat dikabarkan ada 6 anggota TNI yang gugur dalam serangan kemarin. Izin. Sempat ada kabar 6 anggota TNI gugur dalam serangan Sabtu sore kemarin. Apakah itu benar? Apakah itu bisa dikonfirmasi atau seperti apa? Yang
Informasi yang lain belum kami dapatkan.
Untuk mencapai lokasi.
Baik dalam suasana.
Karena cuaca yang tidak menentu.
Jadi sekali lagi.
Saya mohon kepada rekan-rekan media.
Untuk mengacu pada informasi yang kami berikan.
Selaku kodal utama dalam operasi ini.
Dan perintahnya sangat jelas.
Ini kan kita tahu ini bukan kejadian pertama ya Pak.
Di tahun 2023 ini.
Bisa tolong dikonfirmasi, Pak.
Sudah berapa banyak rekan-rekan TNI?
Yang gugur di dalam operasi ini itu pertama.
Apa sih tindakan yang akan dilakukan ke depannya, Pak?
karena ini kan bukan yang pertama pak
Tindakan yang dilakukan jelas.
Panglima TNI melakukan operasi militer.
Mengedepankan sifat humanis.
Lebih tepatnya adalah smart operation.
Sedikit mungkin mengurangi jatuhnya korban.
Untuk strategi operasinya sendiri.
Kami tidak bisa sampaikan.
Karena itu sifatnya sangat-sangat rahasia.
Untuk jumlah korban.
Nanti akan kami data ulang.
Dan kami sampaikan.
Pak Levi Pak dari Metro TV.
Tembak ini terkait dengan adanya.
Penyanderaan dari pilot Susi Air.
Dan apakah memang kalau Bapak tadi
Sampaikan dari Panglima TNI.
Akan ada operasi secara maksimal.
Dan seperti apa Pak nanti mungkin.
Akan ada tindak lanjutnya, Pak.
Sebelumnya kan ada tindakan preventif gitu, Pak.
Jadi saya lupa menyampaikan bahwa.
Ini adalah bagian dari operasi penyelamatan.
Operasi selanjutnya akan.
Kodal tetap kepada Panglima.
Pak, izin saya Putri Oktaviani dari Kompas TV.
Pak, sebelumnya.
Kami menerima ada video itu.
Semacam aktivitas.
Selama 5 hari.

itu saat penyerangan
kemudian kedua pak

prokes pelaburan pasar
Update juga soal penyerangan di Polres Labuhan Makassar ini katanya melibatkan oknum.
ini update seperti apa betul

Untuk berita berkaitan dengan
Papua yang dari video tadi.
Kami belum menerima.
Untuk yang di
Situasi dalam kondisi kondusif.
Di Makassar. Maaf, Pak.
Saya Johan, Pak, dari Reuters.
Boleh tanya Pak, dalam operasi ini Pak,
Apakah sudah didapat kabar kondisi pilot dan
sebenarnya seberapa sulitnya ini berlaku
sebenarnya seberapa sulitnya ini berlaku
Operasi ini dan.
Kesulitan-kesulitan apa yang paling
Yang paling menyulitkan di operasi ini adalah.
Sudah diketahui areanya.
Operasinya sudah makin mengerucut.
Ini sangat tidak menentu di.
Kemarin kami coba mencoba untuk komunikasi melalui.
Saluran radio juga masih terhambat.
Untuk sementara masih berada di lokasi.
Kemungkinan Panglima TNI ke depan adalah untuk melakukan evaluasi.
Mendalam berkaitan dengan peristiwa ini.
Operasi ini dalam Satgas, gabungan dari Satgas, beberapa satuan.
Jumlahnya meliputi sekitar.
Ulangi, saya tidak bisa menyebutkan jumlahnya.
Dan terbagi menjadi beberapa titik lokasi.
Untuk inti dari pasukan itu kami tidak bisa menyebutkan.
pak saya mau konsumasi
Ada lagi?

Konfirmasi informasi yang beredar juga kan.
Ada 9 orang anggota begitu, Pak, yang ditangkap sama Pak Harun ini. Apakah ini benar atau
Seperti saya sampaikan tadi.
Kami masih mencoba mendalami berkaitan dengan keterbatasan komunikasi.
Cuaca di sana tidak menentu.
Update akan kami sampaikan pada kesempatan pertama.
Sekali lagi mohon kepada rekan-rekan untuk mengambil informasi dari kami.
Tidak dari pihak lain.
Dan ini akan cukup menyulitkan dalam operasi kami.
Tadi seperti yang Bapak sampaikan.
Bahwa operasi ini akan dilakukan secara humanis.
Dengan adanya korban seperti ini.
Apakah langkah-langkah ke depannya nanti, Pak?
Operasi tetap kita jalankan.
Dalam waktu dekat.
Panglima TNI akan melakukan evaluasi yang mendalam.
Berkaitan dengan peristiwa ini.
Saya Bambang dari TVRI.
Apakah operasi ini juga termasuk
Wilayahnya di Titigi, Papua Tengah, Pak.
Karena di sana juga ada satu orang korban dari.
Satu orang meninggal.
Bagaimana tuh, Pak?
Wilayahnya ini ada di Mugimap, Kabupaten Duga.
Di situ sudah mulai kita mengkerucut.
Kita sudah mengetahui posisi dari.

masih ada beberapa operasi
kalau setelah ini

atau dengan kekuatan masing masing
Itu masih ada provinsi.
Setelah ini apa yang akan dilakukan TNI? Tadi disebutkan ada operasi yang akan akan ada operasi yang dilakukan oleh TNI dengan kekuatan maksimal itu tadi adalah operasi penegakan hukum atau operasi terima kasih.
Seperti disampaikan dari beberapa.
Bahwa salah satu operasi dengan operasinya.
Lainnya saling berkesinambungan.
Untuk menjaga, mengurangi jumlah korban.
Dalam waktu dekat.
Sekali lagi dalam waktu dekat.
Panglima TNI akan melakukan evaluasi.
Yang sangat mendalam.
Berkaitan dengan kejadian ini.
Ya, TV One tadi.
Ini kan karena beritanya masih simpang siur.
Dan juga total daripada prajurit itu belum juga jelas.
Ini kalau bisa dijelaskan.
Sebenarnya bagaimana kronologinya yang terjadi.
Dari hasil penyelidikan pihak TNI sendiri?
Ya, dari Satgas ini mencoba untuk menyisir.
Mendekati posisi.
Dari para penyandera.
Kemudian ada serangan dari mereka.
Satu terjatuh di kedalaman 15 meter.
Dan ketika mencoba untuk menolong.
Mendapatkan serangan ulang.
Kondisi lainnya masih dalam tahap pendalaman.
Sekali lagi saya mohon kepada rekan-rekan media.
Untuk mengambil informasi dari kami.
Agar tidak simpang siur seperti yang terjadi beberapa jam ataupun kemarin.
Perintah Panglima TNI jelas.
Tidak usah ragu-ragu.
Ya, terima kasih.
Untuk lain-lain nanti kita bisa diskusi di belakang.
Terima kasih untuk kehadiran rekan-rekan.
Kami segenap prajurit Panglima TNI juga berharap.
Adanya dukungan dari segenap lapisan masyarakat.
Agar operasi penyelamatan pilot Susi Air.
Dapat segera diselesaikan dalam keadaan yang jauh lebih bagus.
Kemudian kita berdoa kembali lagi pada almarhum.
Agar diterima di sisinya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.